Eh, Mbak Isa.
Bu Nurmalanya ada, Pak?
Ada di dalam.
Bang Harun ada di rumah?
Bekas kemarin rendang.
Ya ampun, besok juga indah apa-apa.
Bapaknya Bunga ke mana ya?
Baru segitu aja pegel.
Bobby tadi mijitnya lama tau, Kong.
Ada kali sejam.
Perasaan gue sebentar dah.
Cucu lo mau kita ajak ngobrol.
Rod, ada cucu sama mantu gua.
Ngobrolnya di rumah lu aja yuk.
Coba lu telepon Im. Jadi SPG kapan udahannya?
Kagak diangkat, Rod.
Kenapa kagak diangkat?
Kagak diangkat, Rod.
Itu kan tadi.
Lu aja sono yang telepon.
Assalamualaikum, Bang Harun.
Eh, Pak Sopian, apa kabar?
Baik, Bang Harun.
Ada apa nih Pak Sopian?
Tumben main ke rumah saya.
Bang Harun suka olahraga nggak?
Suka main futsal nggak?
Dulu saya olahraganya main bola, Pak.
Berarti bisa main futsal.
Memangnya kenapa, Pak?
Begini Bang Harun.
Dekan saya ngajakin pertandingan persahabatan.
Katanya sih nanti sore.
Terus saya butuh 6 orang termasuk saya.
Saya tahu lagi mikirin cewek ya.
Pasti lagi mikirin Neng Ineke sama Neng Citra kan? Ngapa lu?
Ada yang lucu. Yang empat orang lagi siapa ya, Bang Harun? Coba ajak Bang Ojak. Oh iya.
Ya Pak Sofyan, butuh ojek? Kapan? Ntar. Wah, kebeneran. Saya udah lama kagak olahraga. Iya.
Beh, Ji, mancing yuk. Males. Ulu-ulu kenapa? Bosen. Gimana kalau kita jalan-jalan aja? Ke mana? Ya terserah.
Lagi ngojek, Jak? Iya, barusan dari sini.
Pak Haji, kopi hitam. Iya, bentar ya. Tis, main futsal yuk. Sama siapa? Sama gua. Lawannya tim.
Temennya Pak Sofyan. Hayu atuh. Bisa kagak? Bisa atuh. Ada tapinya kagak?
Tapi saya nggak punya sepatu futsal.
Lawan tim temennya Pak Sofyan. Oke.
Ada apa, Mas Pur?
Nggak apa-apa, gue cuma mau main aja. Gue tahu ini hari Minggu, kamu pasti ada di rumah. Kadang-kadang.
Kan kalau hari Minggu aku tetap kerja. Namanya juga marketing perumahan.
Tahan. Kalau harus jalan, walaupun hari Minggu tetap harus jalan. Tapi hari ini enggak kan? Kalau
Memang hari ini kamu ada kerjaan, gue siap kok nganter kamu sampai ke kantor. Aku udah nggak.
Kerja lagi. Maksudnya? Aku udah resign, udah berhenti. Kenapa? Gak apa-apa. Kalau nggak apa-apa kenapa berhenti?
Capek. Kamu gimana sih? Katanya tadi kamu nggak apa-apa. Sekarang kamu bilang capek.
Kita ke Ancol aja yuk. Gua udah pernah, Im. Emang kalau ke Ancol mesti belum pernah. Terus kalau udah pernah,
Kan kagak apa-apa ke sono lagi. Gua maunya ke puncak. Di puncak kagak ada pantainya. Di Ancol kagak ada kebun tehnya.